Dan berikutnya saya akan langsung menyapa Agus Supratman dari Medan, Sumatera Utara.
Untuk mengetahui bagaimana jalannya pemantauan hilal 1 Ramadan 1444 Hijriah.
Agus, selamat sore.
Apa yang bisa Anda laporkan dari tempat Anda berada sekarang?
Terkait bagaimana proses pemantauan hilal.
Ya, Tiffany, di Sumatera Utara ada 3 tempat yang dilakukan pengamatan hilal.
Yang salah satunya adalah di Anjungan Observatorium Ilmu Falak Universitas Muhammadiyah Sumatera Utara.
Di sini ada 3 teleskop yang digunakan.
Kemudian pemerintah provinsi membuat pengamatan di lantai 9 di anjungan kantor Gubernur Sumatera Utara.
Dan yang ketiga adalah di pantai di Barus, Tapanuli Tengah.
Yang bekerja sama dengan BMKG wilayah Medan.
Dari tiga tempat ini tentu saja nanti akan dilakukan pengamatan sekitar 1 jam lagi.
Atau tepatnya pukul 8.
Waktu Indonesia bagian Barat, pengamatan akan dimulai bertepatan dengan terbenamnya matahari.
Pengamatan akan dilakukan selama 30 menit.
Dari data yang kemudian diambil pada saat pengamatan.
Akan dikumpulkan di tim Rukyat Hilal Kota Medan dan Provinsi Sumatera Utara.
Untuk nantinya diteruskan kepada pemerintah pusat.
Dari data astronomis awal saat ini.
Ketinggian hilal diperkirakan.
Di wilayah Medan maupun Sumatera Utara sudah berada pada 8 derajat.
Ini tentu saja sudah sesuai dengan standar yang ditetapkan oleh pengamatan hilal pemerintah.
Yaitu 3 derajat.
Jika nanti cuaca cerah dan kemudian pengamatan dapat dilakukan dengan baik.
Kemudian hilal dapat terlihat.
Maka 8 derajat ini sudah menjadi sesuai untuk saatnya ditetapkan hilal awal Ramadan.
Atau 1 Ramadan pada malam ini.
Dan kemudian besok pada hari Kamis tentu saja dimulai puasa pertama bagi umat Islam.
Prosesnya sendiri kita masih menunggu.
Di bawah di aula UMSU ini.
Sedang dilakukan pertemuan dan penjelasan tentang standar dan acuan hilal yang dimiliki atau ditetapkan oleh pemerintah.
Kemudian Muhammadiyah sendiri.
Ormas Islam Muhammadiyah.
Sudah punya penetapan berdasarkan data.
Yaitu malam ini sudah awal Ramadan dan besok akan memulai puasa. Dan.
Pemerintah dan Ormas Islam masih akan menunggu pada pukul 18.35 nanti mulai pengamatannya.
Hasilnya lah baru akan diumumkan melalui Kementerian Agama di Jakarta.
Kepada masyarakat apakah malam ini.
Sesuai pengamatan hilal sudah jatuh atau sudah sampai.
Menandai dimulainya awal Ramadan.
Bagaimana kemudian persiapan di Sumatera Utara?
Khususnya di Kota Medan sendiri.
Jika memang pada malam hari ini.
Akan ditetapkan bahwa 1 Ramadan 1444 Hijriah akan jatuh pada hari Kamis 23 Maret besok.
Ya, Tiffany, tentu saja.
Umat Islam di Kota Medan.
Berbagai masjid yang ada.
Baik Masjid Raya sebagai masjid ikon Kota Medan.
Di pelosok Kota Medan.
Semua telah berbenah beberapa hari ini.
Sudah melakukan persiapan-persiapan untuk melaksanakan tarawih.
Jika pemerintah mengumumkan malam ini sebagai awal Ramadan.
Maka tarawih akan dimulai sebagai ibadah awal.
Dilakukannya atau menyambut bulan puasa.
Hari puasa perdana besok.
Aktivitas ibadah tentu saja selain tarawih.
Masyarakat akan melanjutkannya dengan tadarus.
Jika tahun lalu ada perbedaan pelaksanaan tarawih.
Antara Ormas Muhammadiyah dan masyarakat ormas Islam lainnya.
Namun kali ini diperkirakan semua ormas Islam.
Bersama pemerintah akan melaksanakan puasa.
Pada 1 Ramadan esok hari pada hari Kamis.
Sehingga malam ini.
Semua masjid tentu saja akan melaksanakan sholat tarawih.
Terima kasih, Agus Supratman.
Dari Medan, Sumatera Utara.
Nanti kita akan pantau bagaimana perkembangan selanjutnya.